Selanjutnya, Kementerian Luar Negeri menyelenggarakan Pekan Solidaritas Palestina.
Yang berlangsung sejak tanggal 13 Oktober kemarin hingga 17 Oktober mendatang.
Untuk mengetahui informasinya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fitriah Sungkar.
Selamat pagi Fitria, apa sebenarnya tujuan diadakannya Pekan Solidaritas Palestina?
Dan apa saja selama penyelenggaraan acara ini?
Selamat pagi, Sarah. Solidaritas Week for Palestina ini memang dilaksanakan.
Betul sekali, sejak tanggal 13 hingga tanggal 17 Oktober 2000.
Dan ini salah satunya untuk bertepatan dengan kunjungan dari Menteri Luar Negeri Palestina.
Riyad Al-Maliki ke Indonesia.
Nah, memang acara yang dilakukan ini dari Kementerian Luar Negeri.
merupakan salah satu bentuk kepentingan
Solidaritas terhadap Palestina yang di mana seperti kita ketahui dan terus mendengar.
Dan terus digaungkan oleh Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Mengatakan bahwa perjuangan yang dilakukan oleh Palestina itu.
Akan selalu mendapatkan dukungan sepenuhnya dari Indonesia.
Dari Menteri Retno sendiri baru saja datang untuk ikut dalam acara Walk for Peace for Palestine ini.
Pagi ini akan dilaksanakan nanti sekitar pukul 7.15.
Dan untuk acara.
Jalan santai bisa dibilang seperti itu pada pagi ini.
Bukan merupakan acara pertama dari rangkaian Solidarity Week for Palestina.
Sebenarnya kemarin sudah sempat dilaksanakan acara di Bandung.
Yang di mana baru saja diresmikan jalan alun-alun di timur barat Kota Bandung.
Yaitu meresmikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi meresmikan Palestina Walk.
Yang dilakukan pada tanggal 13 kemarin.
Ini juga merupakan salah satu momen yang dilakukan Menteri Retno.
Bersama Menteri Luar Negeri Palestina yang juga kemarin ikut ambil bagian dalam acara peresmian tersebut.
Dan letak alun-alun ataupun jalan ataupun Palestina Walk ini sendiri.
Diletakkan di alun-alun Bandung berdekatan dengan Gedung Merdeka.
Yang menjadi tempat bersejarah pertama kali konferensi Asia Afrika pada tahun
Jika kita ketahui memang isu Palestina ini sangat dekat dengan dan.
Dekat dan melekat dengan masyarakat Indonesia begitu kita bisa melihat di sini.
Baik dari elemen dari Kementerian Luar Negeri sendiri.
Baik juga di sini juga di depan saya ada anak-anak SMA gitu, anak-anak sekolah.
Dan tadi juga warga yang datang berseliweran di depan sini juga sudah mulai menunjukkan ketertarikannya.
Akan melakukan kegiatan solidaritas ataupun Walk for Peace ini.
Nah, nanti acaranya akan dimulai pukul 7.15, Sarah.
Nanti akan berakhir di jam 9 pagi nanti akan ada semacam panggung begitu juga sampai sekarang.
Juga belum dikonfirmasikan apa saja acara yang akan dilaksanakan di panggung tersebut.
Namun sepertinya bisa saya sebutkan bahwa acara ini sangat antusias sekali mereka yang datang.
Dan baru saja juga Menteri Luar Negeri Palestina sendiri, Riyad Malki, baru saja hadir di acara ini.
dan tentunya nanti akan saya sebutkan
Saya kabarkan lagi bagaimana jalannya acara ataupun Walk for Peace yang akan dilaksanakan sebentar lagi.
Fitria, terkait dengan rute yang mereka jalani, apakah ini memang hanya rute untuk melintasi kawasan Car Free Day saja atau bagaimana?
Dan katanya juga ada, saya baca ada festival untuk makan-makan juga. Apakah ada juga di sana? Seperti menarik gitu untuk dicoba pas akhir pekan seperti ini.
Ya Iqbal, betul sekali, memang ini rute.
Yang diambil memang khusus untuk memasuki jalan Car Free Day begitu.
Ini memang tujuannya untuk memastikan tidak hanya mereka yang ikut acara ini dari awal, namun juga masyarakat luas juga nanti bisa ikut ambil bagian begitu dalam acara ini.
Dan terkait juga untuk makanan begitu, saya pun sebenarnya mendengar hal yang sama begitu. Mungkin nanti apakah nanti di panggung acara akan ada.
Ataupun di sekitaran panggung akan di.
Adakan seperti festival makanan gitu, makanan Indonesia dan makanan tradisional Palestina sendiri juga tadi dari panitia mengatakan tunggu dulu begitu.
Ini juga merupakan satu yang hal menarik yang mungkin bagi Anda yang tertarik untuk datang ke ataupun akan datang ke area Car Free Day begitu, nanti juga bisa mencari satu panggung di dekat Bundaran HI yang di mana nanti acara Walk for Peace ini akan
Dengan acara untuk hiburan begitu yang di panggung yang ada di dekat ataupun sekitaran Bundaran HI.
Baik, Fitria, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami ini tentunya yang belum tahu mau ke mana untuk hari ini ada baiknya untuk ke tempat Anda untuk mungkin saja nanti ada sesuatu yang surprise begitu ya.
Tiba-tiba ada makanan. Fitriah Sungkar.